Pencarian bibit atlet potensial menjadi salah satu upaya yang dilakukan klub bulu tangkis di daerah.
Agar regenerasi atlet terus berlanjut.
Atlet yang dinilai potensial ini nantinya akan mendapat pembinaan dan pelatihan.
Sehingga bisa menjadi atlet yang unggul dan berprestasi.
Hal ini juga dilakukan oleh PB Sangkuriang Graha Sarana atau SGS.
Salah satu klub badminton legendaris dari kota Bandung.
Pencarian bakat dilakukan dengan metode survei lewat audisi atau pantauan di berbagai turnamen.
Nantinya tim pemantau bakat atau talent scouting akan menilai beberapa aspek.
Mulai dari kelenturan, daya tahan, kelincahan, hingga kecepatan.
Beberapa faktor lain juga menjadi kriteria untuk menemukan bibit unggul atlet bulu tangkis.
Yang pertama yang saya lihat itu adalah semangat juang di lapangannya.
Keinginan kuat untuk menangnya itu sendiri yang menjadi faktor penting bagi saya itu.
Yang kedua, ketika melihat anak semangat juangnya bagus, tidak mau kalah.
Otomatis permainan itu rame kan, secara tidak langsung rame.
Di situ juga kita bisa sekalian melihat kondisi fisiknya seperti apa.
Bugar atau tidaknya seperti apa, itu akan terlihat di permainan itu ketika kita survei secara langsung.
Kemudian berikutnya kita bisa melihat aspek psikologinya anak itu sendiri.
Motivasi dan semangat juang dinilai menjadi hal utama yang harus dimiliki atlet potensial.
Selanjutnya klub akan melakukan pembinaan dan pelatihan untuk memoles teknik para bibit unggul ini.
Kalau dari teknik kan kita kan.
Diajarin dulu sama kita kan.
Cuman anak dari cara-cara pukul-pukulnya.
Wah, ini anak cuma dirubah kalau cara kita mau dilatih.
Dibetul-betulin tangannya, ini anak punya bakat bagus.
Jadi kita kelihatan kan anak mama pukulannya belum benar kan.
Ini pemula kan.
Itu cepat nangkapnya kalau anak-anak yang berbakat.
Selain latihan teknik dan fisik sesuai kategori umur,
Para atlet juga akan ditempa agar memiliki etika dan etos kerja yang baik.
Sehingga bisa menjadi atlet profesional yang mampu mengharumkan nama.
Indonesia di masa depan.